Sebenarnya Rara mau banget balikan.
Tapi keadaannya udah gak mungkin.
Gak mau balikan sama opa.
Hah? Rara udah gak sayang sama Opa?
Ra, jawab dong, Ra.
Ya, yang pertama dia meminta sama kau.
Supaya kau tidak apa ya, marah-marah.
Itu yang pertama.
Yang kedua kau jangan apa ya?
Jangan terlalu cerewet.
Terus jangan apa ya?
Jangan suka marah-marah.
Maulah kau, tolonglah.
Ini demi bapak juga.
Supaya kalian ngisi acara.
Biar nanti teman-teman di sekolah itu semangat semua.
Kalau kalian udah dance, tang dung, ya.
Semua kagum ya kan?
Eh, bapak aja kagum loh sama kalian.
Pak, saya kalau gitu saya ngobrol bentar ya, Pak.
Sama Rifki ya, Pak.
Sebentar.
Bilang lu gak suka bawa-bawa orang ke dalam masalah lu kan?
Tapi lo ngajak Pak Togar coba ngapain?
Eh, gua tadinya tuh gak mau ya.
Gue juga gak pernah mau melibatkan orang.
Cuman ini kebetulan banget kan, Pak.
Kalau ada satu peserta yang mengundurkan diri kan untuk acara ultah sekolah kan.
Pak Togar butuh kita.
Kalau kita nggak kompak.
Kalau kita nggak baik-baikan.
Hasilnya nanti jelek kan?
Bener gak sih, Pak?
Ini saya jelaskan secara konkret ya.
Bapak jelaskan secara transparan sama kalian berdua.
Bagaimana kalian mau tampil bagus?
Kalau kalian tidak kompak.
Kalau tidak kompak.
Tangan satu ke kanan.
Tangan kiri ke sini.
Kalian kan sudah pernah menjuarai dance.
Butuh chemistry kan, Pak?
Baik, keren. Yaudah, yaudah.
Demi mengharumkan nama sekolah.
Terima kasih ya.
Terima kasih banyak.
Ini demi bapak juga.
Iya, demi Pak Togar juga.
Yaudah kalau nggak ada apa-apa saya masuk ya, Pak.
Saya ada kerja lagi.
Udah kau kerja dulu ya.
Iya.
Iya. Udah botol kecap. Nah.
Kamu antar aku pulang.
Apa lagi sih?
Tadi juga saya mau masuk.
Karena saya udah kebelet ini.
Ya udah ya, aku balik ya.
Kalau bisa kau yakinkan dia.
Saya masuk dulu ya, Pak. Ya. Nah,
Oh, Pak Davin.
Opa Davin ngapain datang ke sini?
Jujur Opa kecewa banget sama kamu.
Karena kamu mutusin opa.
Di depan anak-anak, Ra.
Kamu gak mau berjuang sama Opa, Ra?
maafin lah raff pak
maafin lah raff pak
Om.
tidak ada apa apa
Mau kok.
Kamu cuma ngelakuin itu.
Cuma di depan anak-anak kan?
Ya kan, Ra?
Kita masih bisa backstreet kan?
Ya kan, Ra?
Lo gak usah ngajarin gue.
Lo juga gak usah egois untuk mempertahankan hubungan lo sama Davin.
Karena kalau itu terjadi,
Dan dia bakalan kehilangan sahabatnya.
Lo tega, lo seneng-seneng sama Davin.
Sedangkan Davin dalam hatinya menyimpan rasa sakit.
Karena udah kehilangan sahabat-sahabatnya.
Jawab dong, Ra.
Ya lu ngapain pakai berhenti gitu aja?
Emang gue tau kalau ngikut gue dari belakang.
Ya, kerupuk kulit ya.
Itu rivalnya Aldino mau ngapain lagi sih ke sini?
Jangan-jangan mau cari masalah lagi nih.
Kayak Tom and Jerry.
Berantemnya setiap hari.
maaf bapak davin
Tapi Rara udah gak bisa perjuangin hubungan kita lagi.
Rara gak mungkin cerita ke Opa Davin.
Ada sesuatu yang gak perlu Opa Davin tahu.
Sebelumnya Papa minta maaf ya.
Papa kok minta maaf sih?
Emangnya ada apa?
Ngomong deh ke Rara.
Jadi bingung kalau papa belum ngomong ya.
Kan? Ra, Papa minta maaf ini karena ini menyangkut untuk masa depan kamu, Ra.
Aigo, Papa minum dulu ya.
Nih, mau minum dulu, jangan banyak pikiran.
Bapak tenang dulu.
Kan Papa kalau banyak pikiran jadi kambuh-kambuh lagi.
Makasih ya, sayang.
Kenapa sih, Pak?
Papa dulu pernah janji untuk ngejodohin kamu sama Vero.
Om Arman gak suka dikecewain.
Kamu mau ya dijodohin sama Vero?
Makasih ya, sayang.
Udah, Papa jangan banyak pikiran lagi ya.
Jawab dong, Ra.
Opa Davin balik lagi aja ke Dewi.
Dan fokus sama dia ya.
Jangan pernah gangguin Rara lagi.
Rara mau banget balikan.
Keadaannya udah gak mungkin.
Gak mau balikan sama opa.
Udah gak sayang sama opa?
Ra.
kenapa gak balik lah
gak ada yang julid
Ngapain datang ke rumah Rara?
Opa Davin pergi dari sini.
Dan jangan pernah datang ke rumah Rara lagi.